Gimana jadinya gue sama Keisha waktu itu kalau nggak ada lo, Rick?
Sa, sekarang lo di mana? Keisha di mana?
Gue sekarang di New Plaza Apartemen, Rick.
Gue sama keluarga gue nginep di sini selama 2 hari.
Biar gue bisa sama Keisha dulu.
Nino sekarang lagi ke Jakarta. Nanti kalau gue udah balik ke lapas dia bawa Keisha, Rik.
Bu Chandra, udah biarin aja biar Elsa yang ngurusin Keisha.
Kita kan udah lama gak ketemu. Gimana kalau kita ngobrol-ngobrol, kita ke balkon?
Asa, nanti kalau kamu perlu apa-apa, kita ada di balkon ya.
Enak ya? Tadi sampai kekenyangan ya, sampai pup ya.
Kekenyangan ya sayang ya, tadi nyusunya banyak ya.
Membayangkannya aja.
Hati mama rasanya hancur.
Membayangkan kalau sebentar lagi kita akan berpisah.
Mungkin ini yang dulu Mbak Andin rasakan ya.
Apakah ini balasan dari Allah buat aku?
Ini inkubator bukan?
Ricky belum tahu kalau Keisha udah sembuh dan gak perlu inkubator lagi.
Pun Ricky udah banyak nolong gue dan Keisha.
Dia juga sayang sama Keisha.
Ricky berhak tahu.

Untung gue masih simpen kunci apartemen Rafael.
Jadi gue bisa ke sini.
Gue yakin rumah gue masih dalam pengawasan polisi.
Halo, Tante Sarah.
Tumben nelfon, Sa. Ada apa?
Semua baik-baik aja kan? Ada masalah?
Enggak ada masalah kok.
Aku cuma pengen telepon lo aja mau ngabarin soal Keisha.
Keisha baik-baik aja kan?
Iya, Keisha baik-baik aja, Ri.
Udah keluar dari rumah sakit, udah sembuh.
keisha udah gak apa apa
gue gak perlu lagi pake inkubator
Makasih udah nolongin gue sama Keisha.
Makanya gue telepon lo karena gue rasa ini perlu buat dikasih tahu ke lo.
Sama-sama, Sa. Gue juga seneng kok.
Keisha bisa ketemu lagi sama papanya, Nino.
Waktu gue tinggal 2 hari sama Keisha.
Nino kasih gue waktu 2 hari buat sama-sama Keisha.
Sebelum gue balik lagi ke lapas.
Tapi sekarang rasanya tuh berat dan sakit banget buat pisah sama Keisha, Rick.
Makanya gue telepon lo sekarang, Rick.
Gue mau bilang makasih buat semuanya.
Makasih udah nolongin gue sama Keisha.
Gue nggak tahu.
Gimana jadinya gue sama Keisha waktu itu kalau nggak ada lo, Rick?
Sa, sekarang lo di mana? Keisha di mana?
Gue sekarang di New Plaza Apartemen, Rick.
Gue sama keluarga gue nginep di sini selama 2 hari.
Nino sekarang lagi ke Jakarta.
Nanti kalau gue udah balik ke lapas dia bawa Keisha.
Udah dulu ya teleponnya, Rick. Gue gak mau ketahuan gue telepon.
Sekali lagi makasih ya.
Kalau Elsa kembali ke lapas.
Nino udah pasti bawa Keisha.
Itu artinya gue gak bisa lagi ketemu sama Keisha.
Andin ada di rumah.
Om Irfan. Tapi gimana caranya gue
Minta bantuan.
Jadwal mengajar Ibu Andini.
Oh, besok ada?
Oh iya, ya. Baik, baik, baik.
Terima kasih banyak.
Andin besok ngajar.
Kalau gitu gue coba datengin Andin.
Ke kampus untuk bicara soal Jessica.
Kalau Andin bisa bantu.
Mungkin semua ini bisa segera terungkap.
Ada yang ingin Mama beritahu ke kamu.
Kamu harus tahu.
Pulang sekarang ya, Al.
Aku pulang sekarang ya.
Tunggu aku pulang ya.
Jadi tolong jaga.
Kepercayaan saya sama kamu ya.
Kalau sampai ternyata.
Ada orang yang sudah meneror keluarga saya.